Nino Prasetya. Oh iya, makasih ya. Ya, itu saya permisi ya, Bu. Mari, mari. Iya. No, ini ada surat buat kamu.
Sidang pertama Elsa udah mau digelar.
Aku disuruh jadi saksinya.
Ya, mudah-mudahan semuanya lancar dan cepat selesai ya, sayang ya.
Berangkat ya, Ma.
Rena lagi ganti baju sama Mirna.
Habisin makan lagi. Udah kenyang banget.
Nganterin Rena. Kamu capek nggak?
Kalau capek biar mama aja.
Enggak, Ma, aku gak capek.
Bener kata mama kalau memang capek.
Biar mama dulu aja yang nganter.
Nanti buat pas pulangnya biar Rena jalan sana sama mama juga.
Enggak, Mas, aku aja ya.
Permisi Pak Bos, Bu Andin, Bu Rosa.
Maaf Pak Bos, ini ada surat.
Surat dari siapa?
Kembali ke depan, Pak Bos.
Saya buka dulu ya.
Kita diundang lusa.
Papa.
Aku
Aku
Aku
Eh.
Yaudah yuk, saya udah siap.
Salam sama mama, salam sama papa, kita berangkat.
Yang pinter ya sekolahnya ya.
jalan dulu ya
Jalan dulu ya.
Hati-hati ya, sayang ya. Jangan capek-capek ya. Assalamualaikum.
Bos, Bu Bos.
aku juga langsung berangkat ya
Langsung diterima jadi.
Tapi jujur ya.
Kamu penampilan kayak begini nih.
Cocok banget jadi wanita karir.
Aku pamit ya.
Mbak, aku belum bayar.
Semua udah dibayar sama Mbak Michelle.
Aku permisi ya.
Udah dibayar sama Kak Michi.
Wah, aku harus telepon ya.
aku harus bilang makasih ya
Kasih sama Kak Michi.
Eh, jangan, jangan, jangan.
Kan kamu tahu sendiri kakak Michi lagi praktek.
Ntar kalau ada pasien gimana, malah ganggu kan?
Kalau mau ngucapin terima kasih atau ngomong nanti aja sore.
Sekarang kamu tuh fokus sama interview.
Yaudah, berarti nanti sorean aku telepon Kak Michi.
Semoga keterima.
Kakak pasti doain kamu.
Udah, nanti berantakan dah.
Ini dikit dikit.
Aku ini udah gede.
Masa mau dianterin kayak anak SD aja?
Udah, gak mau.
Lagi pula aku juga udah pesen taksi kok.
Udah ya, aku pergi.
Michi benar-benar calon istri yang bisa diandalin.
Mama, Ancis, aku masuk kelas dulu ya.
Iya sayang, yang rajin belajarnya ya.
Masuk, masuk.
Insya Allah. Ya walaupun nggak tahu ya, gue sedih sih.
Din, ya gue tau sih Elsa tuh adik lu juga.
Cuman ya udahlah, hati lu tuh terlalu baik tau gak sih?
Gak tegaan, gak usah dipikirin deh.
Emang waktu lo di penjara Elsa mikirin lo?
Atas perbuatan yang gak lo lakuin.
Kagak kan? Malah dia nikah sama mantan laki lo.
Tuh, apaan tuh?
Pokoknya gue doain semoga nanti persidangannya lancar.
Dan ini itu bukti keadilan Allah nih.
Buat lo, buat pak bos, buat bu bos, ya kan?
Oh iya, tapi nanti ketika gue pergi sidang tolong ya, tolong jagain Rena.
Karena pasti gue, Mas Al sama mama pasti akan datang ke sana.
Siap, Din. Gue gak mau kecolongan lagi.

Gak akan meleng sedikit pun.

Dengan saya.
Tugas.
Ya, Pak.
Akan saya.
Cari sekarang juga.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Al, ini Papa baru sampai di kantor pengacara.
Papa mau cari pengacara untuk membantu meringankan hukuman Elsa.
Papa harap kamu dan Andin gak keberatan ya.
Ya, memang sudah sepantasnya Elsa mendapatkan pembelaan, Pak.
Dulu pun papa juga mencarikan pengacara untuk Andin kan?
Terima kasih ya.
Ya kalau dari saya sih nggak apa-apa, Pak.
Yakin juga Andin gak keberatan.
Tapi saya masih berharap semoga Elsa mendapatkan hukuman yang pas.
Dengan apa yang udah dia perbuat, Pak.
Papa juga ingin keadilan buat kalian.
Atas perbuatan Elsa.
Ya. Iya, Pak.
Assalamualaikum.
yang benar pak
terima kasih pak
terima kasih juga
terima kasih juga pak
Lah.
Kurang lebih begitu yang bisa saya sampaikan, Bu.
Semoga cukup detail ya, Bu.
Dan semoga ibu bisa membantu kasus anak saya Elsa.
Saya akan berusaha melakukan yang terbaik, Pak Surya.
Semoga kita bisa meringankan hukuman yang akan terima Elsa.
Hanya ini yang Papa bisa lakukan buat kamu.
Selanjutnya Papa hanya sanggup berdoa.
Semoga kamu bisa kuat menjalani ini semua.